Warga yang melintas dari Medan ke Banda Aceh atau sebaliknya bisa beristirahat sejenak.
Sambil mengisi BBM di SPBU Berenen, Kabupaten Pidi, Aceh.
Di sini Anda juga bisa mengajak anak-anak untuk melihat ikan air tawar raksasa.
Yang dipelihara di kolam berukuran 3 x 4 meter ini.
Beragam ikan hias terdapat di sini, mulai ikan arapaima raksasa, gurami, patin, ikan mas, ikan nila, lele jumbo, dan berbagai ikan air tawar lainnya.
Selain ikan, di kolam tersebut juga hidup beberapa pasang kura-kura.
Kolam ikan air tawar di SPBU ini telah memiliki izin pemeliharaan dari Dinas Perikanan.
Sebab ikan-ikan tersebut merupakan jenis ikan hias yang beresiko.
Sudah berapa lama kolam ini berlaku?
Kira 4 tahun ya gitu.
Apa Iwan di kolam ini, Bang?
Jadi ikon itu, ikon SPBU ini.
Ratusan ekor ayam ketawa ambil bagian dalam kontes ayam ketawa.
Yang digelar di Kecamatan Pancarijang, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan pada hari Sabtu.
Kontes ini digelar kembali setelah sempat vakum.
Selama hampir 10 tahun.
Selain keindahan suara ayam berkokok,
Juri juga menilai berdasarkan jumlah kokokan ayam selama berada di tenggeran.
Ini akan membawa manfaat perekonomian kepada para peternak.
Sehingga banyak lagi peserta yang dan pecinta yang ketawa ingin membeli yang ketawa.
Sehingga bisa membangun ekonomi.
Sehingga perputaran ekonomi yang ada di tiga kecamatan ini dapat tercapai.
Dan masyarakat bisa nikmati.
Selain menyediakan trofi,
Dan hadiah total sebesar 20 juta rupiah.
Panitia juga menyediakan door prize berupa seekor sapi kurban bagi peserta.
Sementara ayam yang jadi juara biasanya akan dibanderol dengan harga yang mahal.
Tim Liputan CNN Indonesia.